Ada juga yang mengasosiasikan Anda pro-Yahudi dengan treatment seperti itu.
Saya pro perdamaian dunia.
Pagi itu, saya mendapat kesempatan masuk ke dalam pondok pesantren Al Zaitun di Indramayu, Jawa Barat.
Mengingat luasnya komplek ini yang mencapai 1.200 hektar, saya memutuskan untuk berkeliling dengan sepeda.
Ponpes yang didirikan pada 1999 ini dicap sebagai ponpes yang sangat tertutup.
Menurut pengurusnya, tidak sembarang awak media mendapat izin untuk meliput kegiatan sehari-hari di Ponpes karena sejumlah alasan.
Kesempatan ini membuat saya bisa melihat lebih dalam bagaimana suasana di dalam ponpes, seperti apa proses belajar di sini.
Seperti apa penyimpangan yang diutarakan tim investigasi? Semua pertanyaan ini saya tanyakan langsung kepada pemimpinnya.
Ikuti penelusuran saya menguak tabir Ponpes Al Zaytun bersama Panji Gumilang di Ruli File.
Matahari merangkak naik.
Dan suasana ponpes mulai sepi.
Inilah waktu yang dijanjikan kepada saya untuk bertemu langsung dengan pendiri Pondok Pesantren Al Zaitun, Panji Gumilang.
Saya memanggilnya Syekh karena begitulah ia biasa dipanggil di sini sebagai orang yang dituakan.
Bersama Syekh Panji, saya diajak melihat hamparan.

Kami melanjutkan perjalanan ke lokasi lain dengan mobil pribadi Syekh menuju Galangan.
Tempat pembuatan kapal Nabi Nuh yang menjadi kontroversi dan disegel pemerintah.
Perbincangan dimulai dalam perjalanan ini.
Syekh, mungkin sudah banyak sekali yang bertanya kepada Syekh terkait dengan polemik yang terjadi.
Melibatkan Ponpes Al Zaytun sendiri.
Namun yang terbaru adalah Menko Polhukam dan juga tim investigasi akan segera mengeluarkan hasilnya seperti apa.
Dari Syekh sendiri, Syekh Panji sendiri, apakah sudah ada gambaran kira-kira akan seperti apa yang keluar dari tim investigasi ini sendiri?
Karena saya sebagai objeknya ya tidak bisa menggambarkan apa yang akan dikeluarkan oleh subjek itu.
Apa nanti yang dikeluarkan ya tunggu saja.
Dan kita warga negara.
Apa pun nanti hasil yang akan dikeluarkan.
Ya jangan pakai apa pun, belum keluar.
Tapi sejauh ini dari Syekh sendiri, Syekh, dengan isu yang beredar di luar gitu terkait dengan adanya justifikasi bahwa Ponpes Al Zaytun dinyatakan sebagai sesat, penyimpangan dalam ajaran agama Islam.
Bagaimana Syekh melihat ini semua?
ya saya melihatnya
Yang menetapkan itu siapa?
Yang menetapkan sesat, menyimpang itu siapa?
Kalau itu dijawab saya bisa jelaskan.
Sudah mencoba untuk mengklarifikasi langsung kepada MUI yang menyatakan itu?
Bukan, saya itu nggak pernah mengklarifikasi, nggak pernah apa.
Yang menyatakan sesat itu siapa? Katakan umpamanya yang tadi lembaga disebut itu.
Ya tidak boleh dong.
Dia lembaga apa?
Kami lembaga juga, lembaga pendidikan.
Jadi kalau disesat-sesatkan begitu, punya hak apa?
Nilai sesat itu yang Maha Kuasa. Kita sudah berpegang kepada ketuhanan yang Maha Esa.
Tapi ada beberapa poin yang menjadi apa?
Bahan perbincangan dan bahan investigasi di sana.
Baik dari cara menjalankan ibadah sholat, di mana ada saf antara perempuan dan juga laki-laki sama.
Dan juga ada khotib ternyata juga perempuan.
Itu menjadi seperti apa ya, masyarakat menilai itu suatu yang salah.
Banyak orang-orang yang mengerti hal tersebut.
Ini menyertifikasi bahwa ini sesuatu yang menyimpang.
Melihatnya seperti apa? Beragama itu individu.
Katakan tadi kan cerita sholat kan.
Kalau sama lah cara.
Umpamanya kok ada wanita di depan.
Berapa rakaat? Ikut ketentuan rakaat.
Karena rokaat itu ketetapan.
Nah, kalau kemudian dengan cara begitu lantas sesat, itu sesat menurut siapa?
Itu kebebasan orang per orang.
Hak asasi orang per orang.
Beragama pun harus ada landasan asasi.
Dan itu kebebasan.
Undang-Undang Dasar memberikan kebebasan orang melaksanakan agama dan kepercayaannya masing-masing.
Nah, itu dijamin.
Mengapa harus seperti itu?
Apabila hal itu akan diimplementasikan oleh santri-santri di luaran.
Di mana nanti akan terbentuk persepsi negatif.
Akan seperti apa nanti ke depannya?
Santri itu ke depan akan menjadi dirinya.
Yang kami tanamkan itu begitu.
Islam itu menghargai pemeluk-pemeluknya.
Nah, maka ini didukung oleh dasar negara.
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Quran pun seperti itu menurut pemahaman saya.
Saya tidak menafsirkan, memahami Al-Quran.
Inilah galangan atau tempat pembuatan kapal yang digadang-gadangkan akan sebesar kapal Nabi Nuh.
Terletak di Pantai Indramayu ditemani Syekh.
Saya melihat langsung kondisi perakitan kapal ini.
Wawancara pun saya lanjutkan di galangan kapal.
MUI juga mengatakan akan mengeluarkan fatwa terkait dengan aktivitas yang ada di Ponpes Al Zaytun.
Sudah disampaikan bahwa ada sesuatu yang menyimpang.
Ada sesuatu yang sesat dikatakan di sana.
Bagaimana Syekh melihat fatwa yang nantinya akan dikeluarkan oleh MUI?
Saya belum menerima fatwa itu.
Dan bagi saya, fatwa itu boleh saja membuat 1000 fatwa.
Dan Indonesia ini tidak berdasar fatwa.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Kemudian Undang-Undang Dasar.

Yang memberikan kebebasan.
Untuk memeluk agama, menjalankannya, itu dijamin semuanya.
Apa yang dikhawatirkan?
Karena itu semua tidak mengikat.
Baik hukum KUHP maupun hukum agama.
Agama itu pribadi.
Kita gantungkan kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Ketika fatwa itu nanti dikeluarkan.
Kita pun masih belum tahu kapan. So.
Apakah nanti akan ada yang berubah?
Dari pola-pola yang sudah diterapkan sekarang?
Di Al Zaytun sendiri?
Fatwa itu tidak mengikat.
Yang mengikat itu Al-Quran.
Tapi sejauh ini sudah ada koordinasi komunikasi dengan tim investigasi, MUI?
Menko Polhukam dalam hal ini?
Saya tidak pernah komunikasi dengan MUI.
Tapi kalau berkomunikasi dengan tim yang dibentuk oleh Gubernur Jawa Barat.
Saya tidak berkomunikasi dengan majelis itu.
Hal tertentu kenapa Syekh menolak untuk berkomunikasi, berkoordinasi dengan MUI?
Saya tidak menolak.
Cuma saya tidak mau.
Saya. Sebab belum ada apa-apa, tuduhan sudah sampai.
Yang komunis lah.
Yang inilah, yang itulah.
Baru mau tabayun.
Ini sama saja dengan sudah menginjak kaki.
Kemudian mau ditabayun.
Ada yang membahas secara kontekstual terkait dengan metode pengajaran.
Atau kurikulum yang diterapkan di Ponpes.
Karena itu sudah ada akreditasi.
Semua itu diakreditasi oleh lembaga akreditasi nasional.
Yang mengatakan bahwa dari tingkat dasar.
Menengah, menengah atas.
Berarti kan ada tim dari pemerintah, dari Kementerian Agama.
Yang datang ke Ponpes untuk melihat dan memantau seperti apa kurikulumnya.
Ya bukan memantau.
Itu di bawah naungan Departemen Agama.
Nilai pastinya.
Salah satu yang menarik dari informasi yang beredar adalah.
Melafalkan, menyanyikan Ada Salam dalam bahasa Ibrani.
Iya, memang ada.
Terus apa problemnya?
Kalau kita bahasa Inggris nggak apa-apa.
Bahasa Ibrani rame.
Avenue.
Salam alaihim, hafenyu salam alaihim, hafenyu salam salam salam alaihim. Salah satu yang menarik dari informasi.
ya namanya tak harus cancel
Adalah Ponpes Al.
Terus apa problemnya?
Kenapa ini menjadi bagian dalam proses.
Belajar mengajar atau keseharian di sana? Ya namanya ta'aruf.
Oh, untuk saling kenal mengenal.
Perkenalan yang paling baik adalah.
Ini untuk anak-anak yang sedang.
Belajar bahasa. Kenalkanlah.
Kalau assalamualaikum bahasa Arab.
Kalau good morning dan good apalagi bahasa Inggris.
Ibrani. Terus apa?
Ada kekhawatiran bahwa nyanyi atau salam.
Dibicarakan atau dinyanyikan itu di
Lokasi ponpes yang dasarnya.
Adalah mendidik agama Islam.
Juga terdengar di masjid.
Yang notabene-nya adalah
Tempat untuk beribadah umat Islam.
Ada sentimen-sentimen negatif terhadap.
Hal tersebut. Anda melihatnya seperti apa?
Ya tidak ada apa-apa. Assalamualaikum.
Yang lain-lain diucapkan.
Apa susahnya? Apa?
Jahatnya. Ada juga yang.
Mengasosiasikan Anda pro Yahudi?
Dengan treatment seperti itu?
Saya pro perdamaian dunia.
Belum ada perdamaian adalah.
Di Timur Tengah khususnya.
Negara Israel. Saya ingin.
Mendamaikan dengan kemampuan yang
Sangat rendah ini.
Menyampaikan kepada nusa dan bangsa ini.
Komunis itu bisa mendamaikan.
Ahlus Sunnah dan Syiah.
Dan Iran bersatu.
Yang nyatukan Cina.
Yang komunis itu.
Tadi saya mengatakan bahwa mencoba.
Untuk membantu perdamaian.
Antara Palestina dan juga Israel.
Tapi ketika dengan adanya
Nyanyian bahasa Ibrani tersebut.
Dengan dalam bentuk.
Sebuah selebrasi atau.
Itu juga dirasa.
Menentang adanya penindasan seperti itu.
Saya dengan duta besar.
Palestina yang pertama itu.
Seperti adik dan kakak.
Saya ikut membantu.
Palestina itu Ribhi Awad, ada sedikit.
Kurang cerita bagaimana?
Bisa ke Jakarta enggak?
Kalau kita menganjurkan.
Hubungan diplomatik itu.
Ansih kepada sebelah.
Supaya tidak ada yang diinjak satu.
Taruh di hadapan.
Kita bisa turun di Tel Aviv.
Dengan gagahnya karena sudah punya hubungan diplomatik.
Kalau mau ke
Palestina. Kalau sekarang tidak bisa.
Mau gitu terus-terusan?
Itu yang namanya membantu.
Palestina kan tidak.
Selain tadi pembelajaran dalam bahasa Ibrani.
Ada juga yang menjadi.
Perbincangan hangat terkait dengan.
Denda 2 juta.
Atau mahar 2 juta untuk.
Dosa zina yang terdengar.
Dibuangnya ke sini.
dibuangnya ke sini
maksudnya mengkhayal dirinya seperti apa
Ya mungkin dia begitu.
Mas, tempat pendidikan.
Itu sudah sangat.
Orang gila saja bisa mengatakan itu tidak benar.
Berarti tidak ada yang
Namanya membayar denda.
Untuk menebus dosa di Al Zaytun.
Ibadahnya saja harus.
Ada penebusan dosa kok.
Memang ada dalam ajaran kita nebus dosa itu.
Ini kan dikeluarkan dari.
Orang-orang yang mengaku.
Alumni dari Al Zaytun juga.
Bagaimana melihat banyaknya orang yang
Sekarang terkait dengan pengajaran yang
Ada di Al Zaytun. Alumni.
Tambuk, tinggal klik saja ada nggak?
Katanya pernah kerja di sini.
Buku izin tinggal.
Semua itu sudah di setting.
Dari sejak berdiri.
Supaya tidak terjadi macam-macam.
Dan ini sudah 20.
Tahun dari sejak.
Membangun lebih malah.
Kenapa baru sekarang ada?
Masa yang panjang ini.
Banyak juga informasi menyebutkan.
Bahwa Anda adalah tokoh penting.
Setelah eranya Kartosuwiryo.
Bahkan Anda menjadi orang yang
Dinilai mengembangkan Eni.
Sejak tahun 2002.
99. Sampai ke sini.
Al-Zaytun pusat pendidikan.
Pengembangan budaya toleransi.
Lima tahun ke depan ditambah.
Kita baca itu saja.
Prakteknya sesuai kak.
Ada toleransi nggak itu?
Katakanlah ingin satu orang.
Ada toleransi tidak?
Suka damai tidak?
Berarti Anda bilang.
Tidak ada namanya afiliasi dengan NII.
Sama sekali tidak ada.
Bahkan kalau kita mendengar yang di luar sana bahwa
Kapal besar di belakang kita ini.
Sheikh adalah kapal.
Yang saya katakan adalah.
Kapal Nabi Nuh yang nanti akan
Membawa para anggota-anggota NII.
Keluar sana gitu. Anda melihatnya seperti apa?
Terus keluar ke mana?
Ini kan negara Republik Indonesia.
Lah kok ada Nabi Nuh?
Dengan apa yang ada.
Di sini nggak pas.
Karena kami menghidupi 10.000.
Ikan darat saja kurang.
Sekarang perahunya masih kecil.
Yang kita makan itu dari perahu kecil.
Sekarang perahu besar.
Mengapa harus dihubung-hubungkan?
Tambah tidak menghubung lagi.
Nabi Nuhnya sudah nggak ada.
Ada juga yang mengatakan bahwa Al Zaitun sangat sakti.
Karena ada backingan.
Ada orang kuat di belakang.
Apakah tidak boleh bersahabat?
Dengan orang-orang yang di Jakarta sana.
Gara-gara kita tinggal di dusun.
Saya bersahabat dengan
Makanya kita bisa tukar pendapat.
Dengan universitas yang ada di Israel.
Kalau itu dianggap backing.
Aduh, kan kasihan orang.
Ada juga mengatakan.
Zaitun sangat sakti.
Tidak tersentuh.
Itu. Karena.
Ada backing.
Kuat. Bagi Al Zaitun itu.
Dasar negara dilaksanakan.
undang undang dasar empat puluh lima
45. Ya. Kan Pancasila Undang-Undang.
Itulah yang membackingi.
Tidak ada orang.
Berada di posisi.
Top di pemerintahan yang menjadi
Tidak mengurus orang per orang.
Agama orang per orang.
Indonesia ini tidak ada backing.
Tidak ada.
Kesaktian Panji Gumilang yang isinya
Tulang, daging, kulit, dan darah.
Iya, apakah tidak boleh bersahabat?
Dengan orang-orang yang di Jakarta sana.
Gara-gara kita tinggal di dusun.
Saya bersahabat dengan orang Israel.
Ada, makanya kita bisa.
Tukar pendapat dengan universitas yang ada di Israel.
Dengan Palestina ada.
Kalau itu dianggap backing.
Aduh, kan kasihan orang.
Ini terkait dengan
Hidupi. Prinsip minha khalaqnakum.
Dari tanah kita dijadikan.
Wa fiha nu'idukum kepada tanah.
Wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Maka dengan modal aset tanah seperti itu.
Kita kelola dengan sebaik-baiknya.
Dan terbuka Al Zaitun untuk diperiksa.
Misalnya terkait dengan pengelolaan dana.
Yang dikhawatirkan ada dana-dana dari luar yang masuk.
Ya silakan saja, kan ada itu.
Dana dari mana aja kan bisa diperiksa.
Saya dari awal sudah ditanya.
Ini dari Arab kah?
Tanah yang mulia, tanah kita yang kaya.
Mengapa harus ngemis ke Arab?
Kalau nanya bantuan dari Arab itu.
Tanya ke yang lain-lain.
Di sini bukan anti Arab.
Kami sudah katakan.
Indonesia lah yang membantu Arab.
Orang munggah haji sana, pergi haji.
Itu sudah membantu.
Ke depannya akan seperti apa?
Ini bola panas sedang bergulir dengan cukup cepat.
Terkait dengan Ponpes Al Zaytun sendiri.
Apa yang akan Anda lakukan ke depannya, Syekh, terkait
Saya tetap membangun pendidikan.
Membangun sarana ekonomi pendidikan.
Dan terus bergerak di pada ekonomi pendidikan.
Orang kalau melihat Al Zaytun tidak mandiri terus ambruk.
Kan ditepuk tangan juga.
Sekarang tepuk tangan lagi.
Apa yang dilakukan Al Zaitun?
Yang satu tepuk tangan tidak setuju.
Yang satu tepuk tangan menghina.
Ya daripada begitu.
Sikap dari Syekh dan juga Ponpes Al Zaytun terkait dengan hasil dari tim investigasi terkait dengan fatwa MUI akan seperti apa?
Dari Menko Polhukam.
Saya belum paham.
Maka saya tidak bisa menyikapi.
Jangan pernah bersikap terhadap sesuatu yang tidak paham.
Jangan pernah kamu berpendapat apa pun yang kamu tidak paham.
Inna sam'a, pendengaran.
Wal basara, penglihatan.
Dimintai pertanggungjawaban.
Kata telinga saya belum dengar.
Ke hati, saya tidak memikirkan karena nggak mendengar.
Jadi jangan terlalu mengandai-andai.
Hadapi saja hidup ini dengan tentram.
Kan beragama itu.
Dunya wa ukhra.
Untuk mencapai ketenangan.
Jarak dekat dan jarak jauh.
Kita tunggu nanti kira-kira hasil seperti apa. Hah? Kita tunggu hasilnya.
Jangan pernah menunggu.
Nanam juga enggak.
Chef, terima kasih banyak.